Tidak sampai satu tahun lagi Indonesia akan menghadapi eksperimen demokrasi pilkada serentak yang kedua.
Ada 101 daerah, termasuk ibu kota Jakarta, yang akan melakukan pemungutan suara secara serentak.
Perhatian publik dan media memang selama ini lebih banyak tertuju pada ibu kota.
Tapi Indonesia memang bukan hanya melulu Jakarta.
Kita akan coba lagi mengintip bagaimana dinamika persiapan pilkada serentak 2017 mendatang.
Dan kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Kemudian kembali bersama Mas Ari Nur Cahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket. Selamat malam.
Bapak-bapak, tadi kalau kita sudah membahas sama Mas Ari nih.
Pilkada DKI Jakarta memang tidak bisa dinafikan menjadi pusat perhatian.
Karena di sini katanya barometer politik nasional, dinamikanya juga menarik.
Tapi kan ada 101 daerah nih yang akan pilkada serentak nih Mas Fadli ya.
Menurut Anda seberapa seru?
Maksudnya gini, kalau tadi DKI Jakarta seru.
Bagaimana dengan dinamika daerah yang lain? Apa yang kemudian bisa Anda highlight gitu misalnya?
Ya, pertama memang kita mesti perhatikan betul ya bahwa daerah yang akan pilkada di 15 Februari 2017 itu tidak hanya DKI Jakarta.
Ada 100 daerah lain yang akan juga menyelenggarakan pilkada.
Dalam kalau kita lihat catatannya itu ada 7 provinsi yang akan melaksanakan pilkada.
Kemudian ada 76 kabupaten dan 18 kota yang akan melaksanakan pilkada secara serentak.
Ada 101 totalnya.
Nah, tapi kan kemudian perkembangannya yang kita bisa tangkap tentu yang diberitakan media massa.
Memang Pilkada DKI Jakarta yang begitu ramai diberitakan.
Nah, pertama dalam konteks daerah yang akan menyelenggarakan pilkada ya.
Bagi saya kan sebetulnya kalau kita lihat DKI Jakarta kan relatif dalam konteks persiapan pelaksanaan kan hampir tidak ada persoalan, Mas.
Penyelenggaranya sudah oke semua, sudah dibentuk, anggarannya sudah siap.
Pemilihnya pun kan memang relatif kan memang orang orang yang sudah bisa lah.
Sudah sangat rasional kalau bisa dikategorikan.
Dan persiapannya sudah lebih oke.
Nah, tapi kan bagaimana dengan 100 daerah lainnya?
Sekarang tahapan apa yang sedang kemudian dilalui oleh para KPUD KPUD?
Nah, posisi sekarang itu masih tahap proses verifikasi dukungan calon perseorangan.
Dan itu kan artinya tahapan pilkadanya sudah dimulai sebetulnya.
Dari 3 Agustus kemarin kan itu pendaftaran sampai tanggal 8.
Dan sekarang sedang berjalan proses verifikasi administrasi calon perseorangan di beberapa daerah.
Nah, kalau dalam konteks daerah misalnya 7 provinsi itu kan ada Aceh, ada Banten, Sulawesi.
Barat, Gorontalo, dan Papua Barat.
Nah, itu kan provinsi-provinsi yang mestinya mendapatkan perhatian khusus juga.
Aceh misalnya itu akan menyelenggarakan pilkada secara serentak di 20 kabupaten kota plus satu provinsinya.
Luar biasa sekali kan sebetulnya.
Masif sekali itu pesta demokrasi.
Dan kita tahu kan bahwa suka tidak suka, mau tidak mau.
Kita kan memang mempunyai catatan bahwa Aceh dalam setiap penyelenggaraan pemilu punya riwayat kekerasan yang mesti diperhatikan dalam setiap penyelenggaraan pilkada.
Kita melakukan pemantauan bersama teman-teman LBH Banda Aceh di pemilu 2014 itu.
Kekerasan sesama peserta pemilu, kekerasan terhadap tim sukses, kekerasan terhadap pemilih, bahkan sampai ada yang meninggal, pengurusakan terhadap atribut kampanye dan lain sebagainya.
itu hanya terjadi di aceh
Itu terjadi di Aceh.
Banyak terjadi di Aceh.
Itu terjadi di Aceh.
Dalam catatan kita beberapa pelanggaran pilkada itu terkait dengan praktik kekerasan.
Dan itu sudah dimulai tuh kekerasan-kekerasan pra pilkada itu.
Nah, makanya kan itu tidak terpotret di pilkada.
pilih pilkada dua ribu tujuh belas di aceh
Ada 20 daerah kabupaten kota, Mas.
Hampir seluruhnya yang ada di Aceh itu.
Seingat saya hanya dua atau tiga yang tidak.
Tapi 20 kabupaten kota plus provinsinya juga pilkada.
Apalagi persinggungan politiknya cukup tinggi di Aceh.
Incumbent dua-duanya akan pecah kongsi.
Diberitakan akan seperti itu.
Pak Gubernurnya akan maju sendiri, Zaini Abdullah akan maju sendiri.
Kemudian wakil gubernurnya Muzakir Manaf akan maju sendiri juga.
Dan kemudian juga ada mantan gubernur yang lama.
Irwandi Yusuf juga akan maju.
Dan bahkan Abdullah Putih kabarnya juga maju.
Lewat jalur perseorangan. Jadi giant-giant akan bertarung.
Orang-orang berpengaruh, orang-orang besar di Aceh.
Kemudian yang punya kelompok dan dukungan politik yang cukup loyal.
Juga akan maju di pilkada 2017 nanti.
Nah, itu bisa dibayangkan.
Bagaimana fragmentasi politik yang akan sangat tajam di Aceh.
Di pemilu 2014 saja.
Pileg pilpres yang fragmentasinya tidak setajam pemilihan kepala daerah tentunya.
Banyak terjadi praktik kekerasan.
Kita melakukan pemantauan di pemilu 2014.
Tapi kan ini tidak terlihat kemudian.
Bagaimana kemudian praktik yang terjadi selama ini?
Bagaimana persiapan penyelenggara di daerah yang lain?
Di Aceh khususnya misalnya.
Catatan Anda terkait dengan persiapan, Mas.
Bagaimana administrasi, kemudian apakah pengawas pemilu sudah siap.
Dan yang paling penting ini, bagaimana kemudian transaksi uang.
Baik mahar politik di tingkat elit.
Ataupun juga bagaimana bagi-bagi uang di daerah ini sudah menurut Anda sudah mulai gejala-gejala?
Makanya ini yang penting untuk diperhatikan.
Kita kan pilkada 2017 adalah pilkada serentak transisi gelombang kedua.
Dan kita tentunya mesti belajar dari penyelenggaraan pilkada 2015.
Mulai dari segi pengaturan misalnya kita berharap bahwa.
Pilkada 2017 betul-betul diperbaiki berdasarkan tindakan evaluatif Pilkada 2015. Nah.
Beberapa hal misalnya yang diperhatikan, Mas.
Pertama itu tentu saja soal anggaran.
Politik hukum kita kan kembali membebani penyelenggaraan pilkada itu kepada APBD.
Padahal dulu.
Dari awal dulu kita dan bersama beberapa teman teman koalisi yang lain mengingatkan.
Untuk menghindari dan menghindari perbedaan kemampuan daerah terkait anggaran menyelenggarakan pilkada.
Sebaiknya dari APBN saja.
Tapi kan kemudian tetap.
Tetap di APBD.
Nah, terhadap di APBD artinya daerah berbeda-beda dalam hal penganggaran pilkada.
Nah, ini mesti dicek apakah seluruh daerah 101 ini sudah mempunyai anggaran semua atau belum dalam penyelenggaraan pilkada.
Anggaran menjadi masalah.
Nah, dalam beberapa kesempatan kan KPU menjelaskan semuanya sudah oke soal anggaran.
Kalau sudah oke, semuanya sudah punya anggaran, pertanyaan keduanya adalah cukup atau tidak dengan pengaturan dan segmentasi pilkada 2017.
Mulai dari kampanye yang dibiayai negara, untuk proses honorarium penyelenggara, kemudian kampanye dan lain sebagainya.
Untuk persiapan logistik dan distribusinya apakah sudah siap atau tidak.
Nah, cukup atau tidak.
Dan ketiga nanti soal mekanisme pencairan.
Nah, belajar dari pilkada 2015 itu kan mayoritas daerah menggunakan mekanisme dua atau tiga kali pencairan.
Nah, itu kan terbukti beberapa daerah terhambat tahapan pilkadanya dengan mekanisme itu.
Dan itu kemungkinan akan terulang lagi?
Nah, makanya ini yang penting untuk disorot sebetulnya.
Ini yang paling penting untuk diperhatikan.
Kita dari Pilkada 2015 kita mendorong kalau memang tetap di APBD oke lah.
Kalau itu kan politik hukum DPR dan pemerintah.
Tapi ada yang perlu diperbaiki, misalnya soal mekanisme pencairan.
Kita mengusulkan mekanisme pencairan.
kita mengusulkan mekanisme pencairan
mekanisme pencairannya satu kali pencairan saja
Dana hibah itu langsung diserahkan kepada KPU.
Kemudian nanti biar KPU yang mengelola secara akuntabel.
Sehingga tidak kekurangan anggaran dan lain sebagainya tidak akan mengganggu proses pelaksanaan.
Kalau Anda melihat bagaimana pola transaksi politik yang kemudian kita anggap menjadi salah satu masalah dalam demokrasi.
Transaksi politik di tingkat elit dan juga transaksi politik antara elit dengan masyarakat.
Anda melihat faktor faktor mahar politik seperti ini masih tetap berlangsung?
Karena daerah lain hampir tidak tersorot.
Makanya potensi itu pasti saja sangat terjadi.
Nah, provinsi lain Mas, selain DKI, Aceh, ada Banten yang juga akan pilkada.
Kita tahu dalam 2 atau 3 tahun terakhir Banten kan begitu mencemaskan dalam praktik politik dinasti.
Kemudian yang berujung pada praktik korupsi.
Nah, dalam kondisi Pilkada 2017 juga akan ada kemudian masih akan berlangsung dinasti dari rezim pemerintahan yang lama.
Nah, kabarnya calonnya sudah mengerucut menjadi dua pasang calon.
Nah itu masih apa praktik mahar politik masih sangat dikhawatirkan.
Meskipun kemudian sudah ada sanksi.
hari itu berlangsung senyap sebenarnya ya
Makanya itu kan tidak pernah tersorot.
Nah, makanya proses transaksi meskipun ada pengaturan bahwa kalau ada mahar politik sanksinya bisa diskualifikasi, sanksi kepada partai.
Tapi kan kemudian pengaturannya itu masih belum bisa dilaksanakan secara sepenuhnya.
Meskipun Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 sudah cukup tegas mengatur hal-hal ini sebenarnya, Mas.
Makanya mahar politik itu baru bisa terlaksana kalau uangnya itu sudah ada diterima oleh partai atau sudah ada diserahkan oleh bakal pasangan calon.
Nah, ini yang kemudian menyulitkan untuk penegakan hukum.
Mas Ari, kalau kita bicara mengenai kualitas demokrasi di pilkada serentak tadi, memang betul daerah-daerah lain sepertinya tidak begitu tersorot.
Masalah kekerasan, maladministrasi, kemudian persiapan masalah anggaran.
Dan yang juga kalau kita bicara mengenai kualitas demokrasi ada di bagaimana pemilihan calonnya, mahar politik, politik transaksional.
Itu masih berlangsung.
Apa catatan Anda terkait dengan ini, Mas?
Kalau dari cerita Mas Fadli tadi, satu tuh absurd sekali.
Bahwa ada hanya DKI saja yang nampak.
Yang kedua, ini bentuk apa namanya kekonyolan kita berpolitik.
Kekonyolan kenapa ya?
Tadi, mengapa kita selalu dengan etalase yang kita berdasarkan terutama panggung belakang dan apa namanya serambi republik yang begitu luas tidak kita urusi.
Apalagi tadi ketika jangan.
Ini sebenarnya tanggung jawab tiga.
Antara partai KPU, partai politik dan juga media.
Nah, kalau bicara KPU oke.
Bagi sejauh mana KPU melakukan sosialisasi terkait pelaksanaan pilkada?
Oke, itu sudah ada apa SOP yang harusnya diikuti.
Yang kedua, partai politik.
Nah, partai politik ini.
Apakah partai politik bermain?
Apakah ini bagian?
Kalau kita bukan suudon terhadap partai politik.
Jangan-jangan ketika etalase Jakarta begitu dibesarkan, itu menutupi apa transaksi.
Politik transaksional, money politics.
Kalau kita lihat di Jakarta mungkin bisa terlihatnya wah ini sudah politik demokrasi kita sudah semakin berkualitas karena minim transaksi misalnya.
Tapi kalau ini hanya menutupi menurut Anda? Menurut saya.
Jangan, kalau begini ya jelas tertutupi.
Jadi transaksi terjadi transaksional, terjadi mobilisasi massa dan kapital yang besar dalam perhelatan pilkada yang atas 101 ini.
Yang jelas tadi di pilkada politik is lokal.
Nah, bagaimana yang lokal ini.
Itu bisa kita juga ungkap.
Bagaimana media-media lokal bisa ditarik dalam diskursus media nasional.
Nah, itu saya sih agak apa namanya tidak percaya ya.
Dan common sense publik juga tidak percaya itu.
Ada baunya walaupun tidak kelihatan.
Karena kita semakin pintar.
Semakin pintar untuk menyembunyikan itu.
Tapi bagaimana.
Praktik praktik politik yang katakanlah yang curang.
Yang kecurangan, money politik dan segala macam.
Itu bisa diungkapkan.
Itu yang tidak terungkap.
Jangan-jangan ketika etalase Jakarta dibesarkan ini sudah.
Itu merupakan bagian dari skenario untuk menutupi panggung besar yang ada di belakang.
Sehingga tidak terlihat.
Tapi kalau kita baca evaluasi.
Yang terjadi di Pilkada serentak 2015.
Nanti akan saya minta catatan Anda berdua.
kita akan lihat
Akan segera kembali.
Sebelum menatap ke depan.
Kita coba dulu menoleh ke belakang sejarah.
Kalau kata Bung Karno, jas merah.
Jangan lupakan sejarah.
Kita akan lihat bagaimana pilkada serentak tahun 2000.
Dan juga Mas Ari. Kalau
Catatan Anda terkait dengan kualitas demokrasi dan kualitas.
Administrasi pemilu di.
Pilkada serentak 2015 ini kan suatu.
Apa ya, suatu perkembangan demokrasi.
Tapi pasti punya catatan banyak. Apa
Kemudian catatan Anda yang perlu diperbaiki.
di pilkada dua ribu lima belas yang paling penting adalah
Dari segi administrasi kepemiluan kita memang.
Sudah cukup baik. Tapi memang tadi.
Kesiapan tadi ketika nanti di deliver.
Ke daerah-daerah, terutama.
Penganggaran. Itu memang dalam kasus 2015.
dua ribu lima belas kemarin banyak dari beberapa daerah
Yang memang kesulitan.
Untuk pengadaan penganggaran karena memang butuh.
Kepala daerah setempat. Nah, itu kan.
Ada bagian dari kontestasi politik setempat.
Ketika dia mau maju lagi atau tidak itu.
Hal-hal kerumitan lain. Saling menyandra dengan ini. Ada.
Pada penyanderaan anggaran.
Di daerah itu terjadi. Itu yang pertama. Yang kedua.
Bagaimana itu sekarang.
Mekanisme itu bisa dirapikan.
Ketika misalnya Bawaslu ya.
Hanya sebagai lembaga ad hoc itu bisa mengcover.
Yang terjadi dan bagaimana.
Penanganan itu bisa juga.
Diselesaikan dengan baik. Nah, mekanisme.
Ini yang perlu di.
Kita lakukan pemberesan, jangan.
Sampai beberapa kekurangan yang.
Dari 2015 itu nanti terjadi lagi di 2017.
Soal administrasi kepemiluan dan juga.
Kesiapan apa namanya aparat.
Penyelenggara pemilu daerah itu yang.
Menjadi catatan. Kualitas demokrasi sendiri.
Bagaimana kemudian output dari.
Pilkada ini kan memilih pemimpin. Apakah
Kemudian dari pilkada ke pilkada.
Kita sudah cukup panjang melewati.
Pilkada ini, apakah menurut Anda ada
Perbaikan dari masa ke masa, Mas Ari?
Dengan pilkada serentak terakhir? Kita.
Berharap bahwa ada perbaikan, tetapi.
Banyaknya calon kepala daerah yang.
Tersandra permasalahan korupsi itu juga.
Catatan kita. Muncul Ada yang hutangnya.
Baru ditagih sekarang. Muncul memang.
Beberapa calon kepala daerah yang
Kemudian kinerjanya baik, proven, tapi itu.
Hanya beberapa titik saja. Secara umum.
Juga masih banyak hal-hal yang tersandra.
Tadi ya persoalan ketika dia pencalonan sehingga.
Terjerat korupsi. Secara umum sih kita.
Masih bisa harap bahwa demokrasi kita cukup.
Baik, karena apa pun konflik juga terjadi.
Konflik tapi eskalasi tidak.
Nasional tidak menjadi besar.
Sudah mulai dewasa belum sih bagaimana?
Kemudian memilih orang yang lebih baik.
Misalnya tidak mau transaksi politik atau.
Transaksi uang dalam pemilu atau.
Memang masih ya masyarakat kita nggak.
Pernah berubah, tetap terima uang, tetap.
Milih orang yang bagi-bagi uang, tidak.
Ada apa ya calon-calon yang kemudian.
Dipilih karena track record yang bagus, kualitas.
Kepemimpinannya yang luar biasa gitu.
Di tengah semua kekurangan yang ada.
Dari proses pilkada kita, demokrasi.
Lokal itu memang publik memang kalau kita.
Catat semakin cerdas dalam arti.
Munculnya fenomena relawan di beberapa.
Daerah selain Jakarta itu juga indikasi.
Bahwa publik memberikan sebuah respon.
Ketika terjadi kebuntuan di sistem.
Partisipasi publik terutama orang muda.
Memberikan solusi dengan apa namanya.
Relawan atau tim seperti terjadi di Jogja.
Juga menjadi menarik cukup kita ikuti ketika.
Jadi beberapa kota yang lain.
Suatu fenomena untuk mengkontes ketika.
Partai politik mengalami kebuntuan.
Terobosan yang dilakukan oleh publik ini.
Merupakan sebuah catatan yang baik.
Juga koreksi terhadap sistem demokrasi.
Kita dalam arti bagaimana koreksi.
Partai politik. Tapi ke depan sebenarnya.
Kita masih bisa berharap bahwa.
Demokrasi kita akan lebih baik karena.
Memang ada sebuah enlighten baru dari.
Publik, terutama orang muda, dengan media sosial, dengan jaringan.
Mulai ada sebuah kesadaran baru tentang.
Bahwa saya sebagai warga negara.
Punya tanggung jawab untuk menentukan.
Siapa pemimpin saya. Hal-hal itu mulai.
Terjadi ketika munculnya tadi ya.
Namanya tanggapan-tanggapan di media.
Munculnya relawan, munculnya itu.
Adalah walaupun kita baca sebagai sebuah.
Kondisi kritis terhadap partai politik.
Tapi itu adalah sebuah catatan bahwa.
Publik secara spontan, secara alamiah.
Melakukan, coba melakukan sebuah alternatif.
Terobosan untuk perubahan yang lebih baik.
Ini perlawanan publik dalam demokrasi. Ada yang
yang terlawan kemudian calon independent
Yang semakin bergeliat gitu. Tapi saya
Akan tanya ke Mas Fadli kalau kita.
Bicara sekarang tahapan pemilu di seluruh.
Di nasional itu kan masuk ke tahapan.
Pendaftaran calon independen dan juga.
Verifikasi. Seberapa antusias kemudian?
Animonya kalau kita lihat di Jakarta kan.
Jakarta sepi setelah apalagi Pak Ahok.
Menyatakan ya sudahlah saya merangkul.
Partai-partai lagi untuk tetap bersama.
Pacaran lagi dengan partai gitu. Di daerah-daerah.
Lain seperti apa animonya?
Sependek ingatan dan pengamatan saya.
DKI Jakarta tidak ada calon.
Perseorangan yang lolos, ada satu yang
Mendaftar Pak Iksan Nursi, tapi kan sudah.
Menyatakan tidak memenuhi syarat.
Memang tidak ada hal lagi yang menarik.
Yang untuk membincangkan tahapan calon.
Perseorangan ini. Menurut saya mungkin.
Akan menjadi berbalik ketika DKI.
Jakarta punya calon persorangan. Nah,
Makanya memang ini jadi perhatian juga.
Sebetulnya. Padahal ini tahapan yang
Cukup penting proses verifikasi.
Dukungan calon perseorangan. Setelah.
Verifikasi faktual nanti kepada.
Setiap individu yang memberikan dukungan.
Di beberapa daerah itu terjadi.
Penyerahan dukungan calon perseorangan.
Aceh seingat saya ada calon persorangannya.
Dan di beberapa daerah lain juga ada.
Makanya ini mesti diperhatikan karena.
Proses verifikasi perorangan ini.
Akan berdampak kepada kemungkinan.
Sengketa antara bakal calon perseorangan.
Dengan KPU yang nanti akan diselesaikan.
Oleh pengawas pemilu. Dari
Pilkada serentak 2015 apa yang terjadi?
Dengan sengketa-sengketa yang mungkin.
Ini jadi catatan penting. Satu.
Regulasi pemilu kita memberikan.
Pengaturan bahwa yang akan menyelesaikan.
Sengketa pemilihan untuk tahap pertama.
Antara KPU dengan bakal calon itu pada.
Proses pencalonan adalah pengawas pemilu.
Nah, dari catatan Pilkada 2015 itu.
Menyisakan beberapa catatan. Misalnya.
Soal proses yang sangat lama, hukuman.
Caranya yang belum detail dan kemudian.
Berdampak kepada penundaan pilkada di
Beberapa daerah. Nah, makanya hari ini itu.
Posisinya, seingat yang saya tahu ya.
Perbawaslu untuk proses persiapan penyelesaian.
Sengketa ini belum selesai karena terhambat.
DPR dulu kan. Nah, makanya ini instrumen.
Hukumnya saja belum siap. Nah, kemudian.
Mesti berhadapan juga dengan kemungkinan.
Sengketa. Ini kan menjadi titik bahaya.
Yang mesti diperhatikan. Kalau kita baca.
Undang-Undang Pilkada Baru nomor 10 tahun 2016.
dua ribu enam belas ini kan mengatur banyak sekali
Sanksinya tegas sekali. Kabarnya ini.
Menjadi salah satu undang-undang yang.
Paling tegas memberikan sanksi bagi para.
Pencoleng-coleng transaksi politik.
Kemudian money politik. Menurut Anda sudah
Begitu cukup dari segi administrasi dan.
Juga perundang-undangan untuk bisa.
Mengapa ya, menghukum para pembelok.
Demokrasi ini. Ya, jadi begini, menurut saya.
Kalau dilihat semangatnya mungkin bagus.
Undang-Undang 10 2016 ini. Bahkan.
Bawaslu, pengawas pemilu diberikan.
Kewenangan untuk diskualifikasi calon.
Berat sekali sanksi bagi peserta pilkada.
Berarti lebih kuat dong perannya Bawaslu.
Diskualifikasi itu adalah sanksi terberat bagi.
Peserta pilkada. Tapi kan kemudian.
Mas, kalau dibaca betul undang undang apa?
Ketentuan diskualifikasi itu.
Penjelasannya, tapi memberikan ruang juga.
Kepada pelaku politik uang itu untuk.
Memberikan uang cash kepada pemilih. Kan?
Ada pengaturan bahwa sanksi.
Diskualifikasi atau politik uang.
Tidak berlaku jika penyerahan uang.
Tunai itu diberikan satu untuk pemberian.
Transport, uang makan, hadiah, dan lain-lain.
Nah, ini kan suatu kekeliruan yang.
Semestinya tidak terjadi ya. Itu ada.
Ada celah. Itu. Makanya ini akan jadi celah, akan.
Dicela karena Bagi kita. Pertemuan tertutup ya.
Bagi kita, apa pun alasannya pemberian uang cash kepada pemilih dalam dengan alasan apa pun.
Akan menjadi suatu persoalan dalam prinsip penyerahan mandat dalam proses elektoral, dalam hal ini pilkada.
Nah, kalau memang uang cash itu diberikan kepada pemilih, makanya ini jadi transaksionalnya selesai ketika itu uang itu diberikan.
Nah, makanya ini yang mesti dihindari.
Meskipun kemudian kita lihat di beberapa peraturan KPU itu kan coba menghindari bahwa tidak boleh pemberian uang tunai ini dan.
Dan kita mesti lihat bagaimana itu nanti pengaturannya.
Nah, makanya memang kalau semangatnya baik, nah ini mesti kita lihat peraturan Bawaslu karena Bawaslu nanti yang akan menegakkan ini.
Masih segera diselesaikan.
Nah, karena ini belum selesai, terhambat karena proses konsultasi belum bisa dilakukan.
Ya kita agak khawatir juga karena ini ada kemungkinan sengketa di beberapa daerah yang kalau nanti calon persoarangannya dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Mengajukan sengketa, apa yang akan jadi rujukan untuk penyelesaiannya karena peraturan teknisnya belum ada.
Peraturan teknis masih bermasalah, tapi kemudian payung undang-undangnya dianggap lebih maju.
Karena terutama bisa mengantisipasi hal-hal yang dianggap menjadi masalah-masalah dalam demokrasi pilkada.
Misalnya transaksi uang gitu.
Menurut Anda, Mas Ari, apakah ke depannya ini dengan peraturan yang sudah semakin kuat gitu,
Kemudian peran Bawaslu yang ditingkatkan meskipun tetap saja kalau kata Mas Fadli tadi banyak sekali celah-celah yang bisa dipakai.
Menurut Anda secara kualitas politik yang transaksional itu akan bisa jauh.
Dikurangi apa enggak?
Tidak ada peraturan yang sempurna.
Karena sebaik apa pun peraturan selalu ada celah untuk kita melakukan sebuah pelanggaran atau celah untuk melakukan pelanggaran terhadap undang-undang itu.
Sehingga yang paling kunci ya, oleh ada peraturan, tapi ketika ada celah.
Kemudian pada sisi yang lain aktor aktor demokrasi kita, aktor politisi, para politisi kita itu ada attitude ya.
Attitude ya, kalau udah bicara attitude itu ada sebuah attitude yang harus.
Kita akui bahwa itu kemudian mengkapitalisasi celah celah itu.
Nah, attitude berpolitik, katakanlah animal politik yang menghalalkan cara ini, itulah menjadi catatan kita.
Sehingga mungkin satu sisi himbauan moral saja tidak cukup.
Kita pelan pelan butuh memperbaiki sistem dan struktur perundang undangan kita.
Bagaimana peraturan itu bisa diperbaiki dan perbaiki terus, dan fungsi kontrol juga harus kita lakukan.
Dan pelibatan masyarakat juga perlu sehingga apa namanya paling tidak ketika sekarang apa namanya animal politik.
Yang banyak berkeliaran di pilkada ini daerah.
Karena animal politik banyak yang sekarang datang ke Jakarta.
Itu urusan-urusan bagaimana mendapatkan restu untuk tiket masing-masing.
Masing kepala daerah. Boarding pass ini juga penting karena partai politik mendapatkan boarding.
Post ini, boarding pass ini itu sekarang kalau kita lihat di.
Kita cegah di Bandara Soekarno itu banyak itu politisi-politisi dari daerah itu datang ke Jakarta untuk mendapat.
Mendapat apa namanya untuk mendapatkan boarding pass itu.
Sehingga apa namanya attitude dari para politisi kita itu yang perlu kita jadi ini.
Tetapi bagaimana membangun sistem dan anunya.
Pengawasan masyarakat yang baik itu yang perlu kita lakukan.
Kalau Mas Ari katakan tadi, maaf saya potong.
Relawan, kemudian munculnya relawan tidak hanya di Jakarta.
Bahkan dalam skala nasional sudah dilakukan oleh Presiden Jokowi pada pemilu 2014 yang lalu.
Kemudian juga fenomena calon independen yang sudah semakin hari.
Semakin banyak dan semakin mungkin saja kualitasnya semakin baik.
Apakah dengan munculnya dua variable ini?
Telah membuat partai politik, penyelenggara pemilu itu menjadi lebih profesional.
Dan lebih care atau lebih berubah.
Seperti tadi Anda katakan, Mas Ari.
Seharusnya ada sebuah proses dialektik antara munculnya relawan dan partai politik.
Tapi yang terjadi adalah partai politik kita masih bebal untuk melihat kondisi ini.
Jadi ketika munculnya relawan di Jakarta dimunculkan adalah istilah deparpolisasi.
Bukan merupakan suatu otokritik untuk partai politik untuk memperbaiki sistem perekrutan segala macam.
Pilkada DKI atau banyak tempat lain itu, nah kesulitan partai sebenarnya kesulitan.
Sebenarnya kasus Pilkada DKI itu sebenarnya partai kesulitan untuk menemukan kader terbaik untuk memimpin daerah.
Ketika ada fenomena Pak Ahok itu kan standar pemimpin daerah jadi tinggi.
Banyak di daerah lain yang tidak punya standar itu.
Akhirnya tidak dilirik media juga. Tidak dilirik media.
Dan kemudian juga partai menjadi asal asalan.
Jadi ya itu hal-hal begini yang perlu menjadi catatan sehingga ke depan sebenarnya fenomena relawan itu harus menjadi.
Critical point untuk bisa memberikan katakanlah tamparan politik untuk partai penyelenggara pemilu untuk semakin baik.
Varietas calon-calon yang kemudian Anda lihat sudah mulai digadang-gadang di masyarakat.
Pertarungannya, kualitasnya. Menurut Anda sudah lebih maju dibanding pilkada serentak 2018?
Atau memang partai politik memang tidak pernah belajar pada umumnya gitu?
Ya, kalau dilihat dari beberapa daerah kan kemudian atau spesifikasi partai politik ya kan memang ada yang kemudian yang melakukan penjaringan.
Tapi kan kemudian prosesnya tidak seperti yang diharapkan juga.
Ada proses yang terbuka, ada indikator kemudian yang apa yang dijadikan alasan kemudian mengusung.
Orang itu, apa yang dijadikan alasan untuk tidak mengusung orang itu.
Nah, terkait calon ini kan sebetulnya perdebatan di permukaan saja kalau menurut saya.
Padahal ada yang jauh lebih substantif dari itu.
Bagaimana kemudian tahapan pilkada itu berjalan secara profesional, secara fair, secara sesuai dengan aturan main yang sudah ada.
Kalau kita melihat apakah orang ini maju atau tidak, eskalasi politik dengan partai politik seperti apa.
Itu kan sangat di permukaan sekali menurut saya.
Kalau incumbent sendiri gimana Mas? Ini menarik sekali.
bagaimana kemudian ada lagi lagi pak ahon

Ahok kemudian memunculkan isu yang kemudian ditangkap secara nasional.
Cuti pilkada misalnya.
Ini adalah bagaimana menghindari incumbent untuk tidak intervensi dalam proses.
Ya, itu jadi salah satu isu yang penting juga dari evaluasi Pilkada 2015.
Kenapa incumbent mesti cuti selama masa kampanye?
Satu saja, untuk menghindari potensi konflik kepentingan dengan posisinya sebagai kepala daerah.
Dengan posisi yang lain sebagai seorang calon kepala daerah yang mesti menang dalam proses pilkada.
Ada nggak catatan-catatan Anda terkait hal ini?
Di beberapa daerah.
Di beberapa daerah.
Yang kemudian di Pilkada 2015 itu yang pilkadanya diulang itu di beberapa daerah Muna dan lain sebagainya itu.
Banyak persoalan karena memang terjadi netralitas dari birokrasi.
Tidak netralnya birokrasi, tidak netralnya penyelenggara.
Itu karena apa? Pertarungan incumbent yang sangat berbahaya di dalam proses penyelenggaraan pilkada itu.
Tarik menarik kepentingan dan segala macamnya.
Nah, sudah disuruh cuti saja itu tarik menariknya masih luar biasa. Itu dalam
Apalagi tidak cuti.
Nah, makanya kemudian memang ini menjadi salah satu hal yang penting juga.
Ya, untuk menghindari konflik kepentingan.
Jangan bicara di Jakarta saja. Jakarta oke.
Mungkin semua orang sudah lihat.
Semua jarum jatuh saja mungkin di balai kota jadi berita kemudian bagi orang.
Tapi bagaimana dengan daerah lain?
Di beberapa daerah yang kemudian masyarakat sipilnya masih terbatas.
Partisipasi masyarakatnya masih terbatas, media masih terbatas.
Nah, bagaimana kalau incumbentnya tidak cuti?
Dan bagaimana kemudian dampaknya terhadap netralitas birokrasi?
Penggunaan fasilitas negara dalam kepentingan si calon.
Dan itu terjadi di pilkada terakhir.
Terjadi di Kabupaten Muna terakhir yang pilkada itu kita sempat lihat ke sana.
Kenapa persoalan pilkadanya berlarut-larut?
Karena memang persoalan netralitas birokrasi dan netralitas penyelenggara pilkada.
Kenapa itu terjadi? Tarik menarik antar kepentingan incumbent.
Mas Ari, catatan Anda ini terkait cuti pilkada yang kemudian dipersoalkan bahkan di judicial review oleh Pak Ahok ke Mahkamah Konstitusi.
Ini menurut Anda seberapa penting sih netralitas dan seberapa bahaya?
Sebenarnya masalah netralitas ini sebelum kita mengakhiri diskusi.
Untuk menjamin sebuah pemilu yang jurdil, fair game dalam pemilu, cuti itu patut menjadi sebuah keharusan.
Karena tadi netralitas ya.
Meskipun kata Pak Ahok tujuannya baik nih supaya nggak dicawe-cawe.
Ya, jangan Jakarta aja. Kalau di Jakarta mungkin baik, oke.
Jadi seorang Basuki Cahayapurnama pun kenapa hanya berpikir soal Jakarta?
Bahwa Indonesia itu kan bukan hanya Jakarta, Surabaya, tapi juga dari Sabang sampai Merauke.
Ada 101 pilkada.
Bagaimana pemimpin politik kita, ketua partai politik, politisi kita, para calon kepala daerah itu melihat ini sebagai sebuah agenda nasional.
Bukan agenda DKI Jakarta.
Jadi itu yang menjadi catatan kita, bagaimana ini juga jadi terobosan media dan KPU juga bisa melihat ini, bagaimana sosialisasi ke publik juga bisa berjalan.
Yang terakhir Mas Fadli, sebelum kita menutup perjumpaan atau diskusi kita malam hari ini.
Apa catatan Anda yang perlu dilakukan segera oleh para penyelenggara pemilu, KPU, Bawaslu, dan juga pemerintah dan juga parlemen pastinya yang lagi reses sekarang?
Ya satu, seluruh PR instrumen hukum untuk penyelenggaraan teknis pilkada mesti dituntaskan dalam.
Kalau bisa dalam minggu depan semua dituntaskan.
Karena kan besok DPR sudah mulai masuk lagi.
Dan semoga itu bisa dituntaskan kemudian.
Kemudian dari penyelenggara pilkada, khususnya KPU dan Bawaslu, mesti memproteksi seluruh penyelenggaranya sampai ke tingkat daerah, bahkan sampai ke tingkat KPPS.
Betul-betul menjaga netralitas mereka untuk penyelenggaraan pilkada yang lebih demokratis.
Terakhir untuk Mas Budi dan teman-teman juga kemudian.
Bagaimana kemudian meng-cover.
Cover daerah-daerah.
Teknis penyelenggaraan pilkada itu sampai ke hal yang lebih dalam.
Tidak hanya perdebatan di permukaan calon, tapi juga persiapan pilkadanya, kemudian persoalan-persoalan di daerah.
salah satunya aceh yang sangat menarik menurut saya papua barat dan lain sebagainya
karena kalau tidak diprototi media mereka juga bisa ambusing
Kalau media memberitakan.
Mistisnya lebih besar.
Kalau media memberitakan, interest publik tentu akan terbangun juga.
Baik, kita akan lihat saja bagaimana ke depannya.
Mudah mudahan saja ini dari mulai tahap persiapan sampai nanti ujungnya di pilkada serentak.
Dan outputnya kualitas demokrasinya.
Menjadi lebih baik sehingga kita bisa menghasilkan pemimpin-pemimpin yang punya standar kualitasnya.
Itu harapan kita.
Terima kasih Mas Ari, terima kasih Mas Fadli atas perbincangannya. Menteri.